Sekitar 1.000 jiwa korban longsor Desa Cihanjuang, Sumedang, Jawa Barat mengungsi di tiga lokasi pengungsian yang disiapkan pemerintah.
Sementara proses pencarian korban masih terus dilakukan.
Jumat siang, tiga titik lokasi pengungsian mulai ditempati para pengungsi seperti di Taman Burung Perum SBG, Desa Cihanjuang, Cimanggung, Sumedang, Jawa Barat.
Di zona 2 ini terdapat kurang lebih 92 kepala keluarga dan setidaknya 396 jiwa.
Kepala Pelaksana BPBD Sumedang Ayi Rusmana menjelaskan lokasi pengungsian dibagi tiga zona yang tersebar di sekitar lokasi longsor Cihanjuang.
Hingga saat ini proses pencarian korban longsor juga masih terus dilakukan oleh petugas gabungan.
Petugas masih mencari 16 korban yang tertimbun longsoran.
Sementara 24 korban telah ditemukan.
Berdasarkan hasil dari rekomendasi Badan Geologi melalui Pusat Mitigasi Mitigasi Bencana.
Memang mereka harus ya keluar dari lahan-lahan yang memang terancam oleh getaran.
Ataupun ya dampak yang hujan masih tetap berlangsung, terus berlangsung selama hingga ini.
Karena berdasarkan informasi data dari BMKG.
Januari sampai Februari ini curah hujan yang masih cukup tinggi.